Kampung Warna-Warni Jodipan akhirnya resmi memiliki jembatan kaca layaknya di Zhangjiajie, Cina.
Dengan ketinggian 10 meter dan membentang sepanjang 15 meter.
Jembatan ini memberikan berbagai macam sensasi bagi siapa saja yang melintas. Looks like you've been starving. You got those hungry eyes. You could use some sugar, 'cause your levels ain't right. Senin pagi, jembatan kaca di Kampung Warna-Warni Jodipan resmi dibuka untuk umum. Jembatan kaca setinggi 10 meter dan sepanjang 15 meter ini menghubungkan dua kampung wisata baru, yakni Kampung Warna-Warni dan Kampung Tiga Dimensi. Puluhan wisatawan dengan antusias langsung
Saja yang boleh berada di atas jembatan dalam sekali menyeberang. Merinding. Takut ya? Ya, setengah-setengah takut, merinding. Tadi lewat kacanya atau enggak? Ya, lewat kaca bentar, tapi takut. I think this village is very beautiful. It's so colorful. It's like rainbow. So the bridge, when I walk on it, it's so tough. Jembatan kaca ini diyakini akan menjadi spot baru wisatawan yang berkunjung ke Kota Malang.
Abdul Malik, Malang.